Tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi dilanjutkan.
Percayalah bahwa semua yang ada di DPR ini.
Tentu tidak ingin juga KPK lemah ya.
Hanya kemudian beberapa hal memang harus diperbaiki.
Revisi itu kita minta relevan kalau itu memperkuat.
Kalau memperlemah, tolak.
Ya, itu inisiatif dari DPR.
Saya belum tahu isinya.
Tapi yang jelas menurut saya KPK saat ini telah bekerja dengan baik.
saya belum tahu isinya
Saya belum tahu, jadi saya belum bisa menyampaikan apa-apa.
Revisi Undang-Undang KPK masih menjadi topik hangat yang disoroti dalam sepekan ini.
Pasalnya revisi itu menuai beragam reaksi dan juga penolakan termasuk dari lembaga KPK itu sendiri.
Langkah DPR menyetujui revisi Undang-Undang KPK menuai sorotan dan juga menimbulkan pertanyaan.
Ada apa sebetulnya di balik akrobat DPR?
Yang dengan cepat menemukan kata sepakat.
Benarkah ada kepentingan politik tertentu ketika kemudian seluruh fraksi di Dewan Perwakilan Rakyat
Mengagendakan di paripurna, kemudian langsung menyetujui sebagai sebuah undang-undang yang diinisiasi oleh DPR itu sendiri.
Kita akan coba ulas dari kacamata para pengamat yang sudah hadir malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Charles Simabura, peneliti Pusat Studi Konstitusi dari Universitas Andalas.
selamat malam bang charles
Terima kasih sudah hadir Bang di Prime News malam hari ini.
Dan sudah ada Kang Ujang Komarudin.
Kang Ujang, selamat malam.
Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Terima kasih Kang Ujang sudah hadir.
Oke, saya ingin ke Kang Ujang terlebih dahulu.
Kalau kita lihat sejarahnya dari undang undang KPK ini kan ya Kang Ujang.
Kan sempat waktu itu ada penolakan dari beberapa fraksi ya.
Menimbulkan juga banyak reaksi dari publik hingga kemudian ditunda terlebih dahulu.
Nah, kalau kita lihat kemarin prosesnya di DPR, Kang Ujang.
Ini kok tampaknya begitu cepat.
Semua fraksi meskipun yang datang hanya sekitar 80 orang.
Pandangan fraksi pun dibacakan.
Tidak dibacakan, hanya tertulis saja.
Agak cepat dan langsung menemukan kata sepakat semuanya.
Disetujui oleh semua fraksi.
Anda melihat proses ini ataupun secara politik.
Apakah ini kemudian sebagai sebuah produk dari DPR?
Ini sebetulnya syarat akan muatan-muatan politis tertentu tidak?
Atau sebetulnya ya sah-sah saja ini sebagai sebuah undang-undang?
Saya memiliki pandangan yang justru bertolak belakang dengan DPR.
Saat ini korupsi ini kan musuh bangsa nomor pertama.
Jadi ketika bangsa atau negara lain.
Ya kan, memberantas korupsi.
Bahkan Cina pun katakanlah yang sosialis ya kan.
Sangat keras dengan pemberantasan korupsi.
Dulu apa namanya, Perdana Menteri Zhu Rongji mengatakan.
Kasih 100 saya peti.
Untuk koruptor dan satu untuk saya.
Dan pemberantasan korupsi jalan.
Nah, hari ini kita negara yang memang korupsinya.
Salah satu yang tertinggi di dunia.
Mengapa KPK-nya mau dilemahkan?
Dengan proses revisi Undang Undang KPK. Nah.
Proses ini yang dianggap tidak wajar.
Kenapa? Pertama, dari KPK sendiri kan menolak.
Yang kedua, masyarakat juga apa menilai bahwa.
Ini ada agenda besar di belakang itu.
Yang memang selama ini kita tahu.
Yang menjadi pasien KPK banyak juga dari pejabat dari DPR.
Ya ini yang menjadi persoalan.
Artinya apa tuh Kang Ujang ketika ini disahkan oleh DPR itu sendiri?
Saya mempunyai pemikiran ya bahwa ini akan berbahaya.
Artinya apa? Artinya agenda yang memang terselip di situ.
Yang ingin melemahkan KPK dengan cara.
Nah, menurut hemat saya ini yang secara pribadi saya gitu ya.
Dan masyarakat akademis, bahkan masyarakat umum juga.
Harus bersama sama menolak rame rame revisi ini.
Karena memang KPK hari ini sangat dibutuhkan oleh bangsa ini.
Oke, Kang Ujang, ada yang aneh tidak sih ketika kita lihat di layar ya di TV begitu?
Semua fraksi setuju.
Apa Anda melihat di balik proses politik di DPR ketika itu?
Saya 5 tahun menjadi staf ahli di DPR.
Tahun sebagai staf ahli, 1 tahun sebagai staf khusus.
Saya tahu persis bagaimana mekanisme yang dibuat di DPR sana.
Jadi sesungguhnya ketika ada kepentingan.
Ya mereka akan kompromi dan akan bersama sama melakukan.
Katakanlah kompromi yang memang untuk menguntungkan mereka.
Dan tentu untuk melemahkan KPK.
Nah, inilah sebenarnya yang kita tidak inginkan.
Di mana kepentingan bangsanya?
Di mana kepentingan rakyatnya?
Nah, hari ini ketika revisi itu dilakukan.
Ingat, ada empat kewenangan paling tidak ya.
yang akan dilemahkan kpk dan yang akan dilakukan kpk
Yang pertama itu terkait dengan penyadapan.
Nah, kalau penyadapannya harus izin kepada pengadilan.
Kapan KPK mau bekerja?
Menghambat. Nah.
Kenapa mereka selalu mengatakan
Percayalah kepada kami, percayalah kepada DPR.
Bahwa itu akan menguatkan.
Tidak. Justru itu akan melemahkan.
Yang pertama, yang kedua terkait dengan SP3.
Lalu kalau SP3 diberikan.
Ingat, kejaksaan kepolisian punya sp tiga.
Banyak koruptor yang dibebaskan.
Nah, ini yang berbahaya juga.
Yang ketiga itu terhadap dewan pengawas.
Nah, kalau dewan pengawas ada.
Isinya juga DPR, tapi bocor.
Operasi yang dilakukan oleh KPK.
Yang terakhir dengan ASN.
Ini juga menjadi persoalan.
Kalau ASN jadi di situ, ya ditekan oleh atasannya.
Operasi juga tidak akan jalan.
Jadi sesungguhnya kalau menurut hemat saya secara pribadi.
Ini adalah pikiran pikiran yang memang menurut saya harus ditolak.
Karena memang sesungguhnya bukan untuk.
Dan seandainya mereka mengatakan.
Ya kalau menurut saya itu hanya pembenaran pembenaran saja.
Sesungguhnya dan faktanya seperti itu.
Oke, jadi Anda melihat ini justru adalah sebuah produk.
Atas kepentingan ya, kepentingan yang kemudian.
Menjadi sama semuanya.
Lalu akhirnya semua menemukan.
Kata sepakat anggota DPR untuk merevisi ini.
Padahal sebelumnya tidak begitu kan.
Apakah betul betul tidak ada poin?
Sama sekali yang kemudian secara.
Menguatkan KPK. Bukankah ini kemudian justru
Anggota DPR mengatakan ini justru mengatur.
KPK sedemikian rupa.
Bagi saya undang undang ini betul memperkuat.
Memperkuat pelemahan KPK.
Dan bahkan mungkin ini mau membunuh KPK.
Kalau apa yang dikatakan oleh.
Kang Ujang tadi dan terbentang.
Dari fakta yang ada kemarin.
Dari 10 poin yang akan diubah.
Itu jelas-jelas bukan hanya melemahkan lagi.
Tapi sudah membunuh KPK.
Sebagai sebuah lembaga negara, saya garis bawahi lembaga negara.
Karena di salah satu pasal yang diusulkan.
Itu, KPK mau dirubah menjadi lembaga pemerintah pusat.
Mematikan KPK sebagai sebuah lembaga negara independen.
Yang kemudian hari ini efektivitasnya.
Sangat diapresiasi oleh publik.
Saya kebetulan hadir beberapa kali ke KPK.
Gerakan-gerakan kemudian kemarin.
Dilakukan oleh teman-teman KPK.
Merinding melihat kawan-kawan.
Di sana yang hadir.
Bagaimana kemudian rakyat hadir membela KPK terhadap gerakan ini.
Baik, Bang Charles, perubahannya apa?
perubahannya apa yang paling signifikan ketika
nanti diberikan kembali ke kpk
Nanti ini menjadi sebuah lembaga pemerintahan ya.
Tidak lagi seperti saat ini.
Kalau di lembaga pemerintahan dia di bawah kendali presiden.
Dan ini jelas mengangkangi fakta.
Secara ketatanegaraan kita.
Ini jelas kemunduran luar biasa.
Dia hanya selevel nanti dengan BPKP.
Lembaga-lembaga non kementerian lainnya.
Pegawainya hanyalah PNS biasa.
Lalu kemudian juga penyidiknya dari kepolisian.
Apa bedanya dengan Kapolda?
Dan kalaupun jadi nanti.
kalau dipilih dari kpk
Dari kepolisian yang berbintang dua itu.
Itu akan setara dengan Polda mungkin bagi saya.
Lalu yang lain apa?
Ada lembaga pengawas yang dibentuk juga oleh DPR.
Yang lainnya lagi apa?
Penyelidik dan penyelidiknya itu dari kepolisian.
Penuntutannya koordinasi dengan kejaksaan.
LHKPN kemudian dikurangi, itu diserahkan ke lembaga-lembaga.
Yang kemudian instansi terkait.
Jadi kalau dibilang ini menguatkan.
Di mana menguatkannya?
Lalu kalau ini dijadikan prioritas.
Hari ini perlu di masyarakat dan publik ketahui.
DPR itu punya hutang 55 rancangan undang-undang.
Baru tiga yang mereka sahkan.
Kemudian ini nyalip justru.
Tiba-tiba muncul ini satu.
Yang tidak masuk dalam prioritas.
Dan dari 10 yang disahkan itu.
Ya, di luar yang direncanakan.
Itu selebihnya adalah pengesahan perjanjian perjanjian internasional.
Jadi memang kemudian.
Nggak tahu saya logikanya apa.
Yang direncanakan apa?
Yang dibahas apa gitu loh.
Ada yang lebih penting dari undang-undang KPK.
Kalau kemudian itu dikatakan ini kan sebenarnya sudah lama.
Nah, kemudian dibahas lagi.
Itu gimana, Pak?
Prosesnya kan tidak seperti juga gitu.
Ini mendadak ini.
3 minggu lagi udah mau habis.
Itu yang kemudian kita katakan operasi senyap.
Tiba-tiba publik dikejutkan di siang hari bolong.
Tanpa ada babi bu.
Tanpa ada diskusi.
Tanpa ada apa pun.
DPR secara bulat.
Dan tadi quorumnya juga kita pertanyakan.
Hanya hadir 80 orang.
Yang menjadi persoalan berikutnya adalah.
Bagaimana dengan prioritas-prioritas yang lain?
undang undang yang lain
Mestinya itu yang dikejarkan.
Kalau memang mereka merasa.
Bahwa kebutuhan mereka akan undang undang tertentu itu memang penting.
Jadi makanya kemudian.
Sulit membantah kalau ini tidaklah pesanannya.
Yang terganggu dengan kehadiran KPK.
Saya bawa analogi sederhananya kan.
Ketika teroris marak di Indonesia.
Ketika narkoba marak di Indonesia.
Ketika korupsi bertambah marak di Indonesia.
Ini logika hukum apa yang bisa kita jelaskan kepada masyarakat?
Politik hukum apa yang kita bawa pada era sekarang ini?
Ini yang kemudian.
Jadi bahasa-bahasa klise saja.
Bagi saya. Klise yang seperti apa bahasa?
Seperti apa?
Oh, jangan khawatir.
Yakinlah kepada kami.
Ini tidaklah memperlemah dan segala.
Dan dulu 2015 ketika kita tolak.
Itu ada 5 poin penting.
Yang kemudian sebenarnya.
Berbeda dari yang sekarang.
Tapi ditambah hari ini 5 lagi.
Artinya dibanding 2015.
Ini lebih agresif lagi untuk melemahkan KPK.
Termasuk status pegawainya yang kemudian menjadi.
Tapi begini Bang Charles.
Bagaimana kemudian kalau tidak ada sebuah undang-undang
Diperbarui untuk bisa mengatur KPK itu sendiri.
Karena KPK juga kan bukan sebuah lembaga yang.
Lembaga yang super power.
Begitu lembaga dewa.
Kan tidak seperti itu, Bang. Bagaimana? Iya.
Siapa yang mengatakan KPK lembaga super power?
Seleksinya oleh DPR.
Ya kan, bersama presiden.
Pengawasannya oleh DPR.
Di dalam juga ada mekanisme etik.
Lalu juga ada audit BPK.
Artinya sudah ada sebetulnya.
Sebenarnya dengan kewenangan yang sekarang.
Yang terjadi itu bukan super power.
KPK efektif menggunakan kewenangannya.
Nah, ketika KPK efektif menggunakan kewenangannya.
Kewenangan yang sudah ada.
Yang hari ini terbatas itu.
Dengan segala bentuk pengawasan itu.
Jangan bilang tidak ada pengawasan ya.
Itu kemudian mau dipreteli lagi.
Begitu apa ya?
Dan serangannya jangan lupa loh.
Agenda-agenda perubahan yang sekarang.
Itu agenda yang
itu agenda yang terbaik
Uji di Mahkamah Konstitusi.
Penyadapan pernah diuji di Mahkamah Konstitusi.
Pengangkatan penyidik dan penyelidik yang independen.
Pernah diuji di Mahkamah Konstitusi.
Dan itu semua ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Artinya KPK berhak dan konstitusional.
Melakukan kewenangan-kewenangan itu.
Oke, bicara mengenai agenda.
Kita juga punya agenda break dulu, Bang Charles.
Ini kan sekarang ada di tangan Pak Jokowi ya.
Karena sudah di.
Juga ada surat yang sudah dikirimkan oleh KPK.
Ketika Jokowi misalnya setuju dengan DPR.
Atau mungkin tidak setuju.
Apa implikasi politiknya terhadap pemerintahan Jokowi berikutnya?
Saya jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita masih membahas soal revisi Undang-Undang KPK.
Dari sisi politik dan juga konstitusi.
Saya ke Kang Ujang kalau begitu, karena ini sekarang.
Sudah ada di tangan Pak Jokowi.
Kemarin KPK sudah menyatakan menolak.
Pak Agus juga katakan itu dalam konvers.
Diikuti juga oleh aksi solidaritas begitu ya.
Mendukung KPK yang juga ada Bang Charles di dalamnya.
Sudah mengirim surat juga kepada Presiden.
Artinya di tangan presiden hari ini.
Di tengah situasi seperti hari ini?
Kang Ujang, sementara DPR semuanya setuju.
Tentu kan apa ya?
Ini kan juga DPR sebagai sebuah.
Lembaga legislatif begitu.
Ini juga sekarang di eksekutifnya sekarang.
Ketika Jokowi misalnya menolak ataupun tidak menolak.
Bagaimana implikasi politiknya, Kang?
Undang-undang itu kan harus dibahas dulu.
Oleh kedua belah pihak.
Oleh DPR dan pemerintah.
Nah, ketika nanti Jokowi dalam ini pemerintah tidak menyetujui.
Atau diam saja.
Ya tidak akan berproses revisi undang undang ini.
Oleh karena itu kalau menurut saya.
Jangan ada lagi sakwasangka atau keraguan.
Ya kan, terkait dengan penolakan ini bagi saya.
Jadi bagi saya presiden tolak saja.
Ini jangan sampai karena ini adalah yang mengusulkan.
Adalah bagian daripada koalisi Jokowi, partai-partainya.
Lalu Pak Jokowi mengayun ya kan.
Dalam ayunan permainan mereka.
Lalu tahu-tahu didiamkan saja.
Dan tahu-tahu jejret dibahas dan disahkan.
Ya, ini berbahaya.
Bagi saya kalau ini direvisi.
Kalau ini bisa terjadi, dibahas lalu disetujui bersama.
Ini menjadi bagian daripada kegagalan pemberantasan korupsi di era Jokowi.
Kita masih ingat ya ada nawacita memperkuat KPK.
Ya, jadi sesungguhnya grand design pemberantasan korupsi kita.
Masih ada dalam undang undang KPK ini.
Kalau undang undang KPK nya direvisi.
Dalam konteks apa namanya dalam pemerintahan hari ini.
Yang kedua kali ini tadi saya catatan saya kegagalan.
Bagi pemerintahan hari ini.
Masyarakat masih membutuhkan KPK.
Dan seandainya tadi kalau ada kesalahan yang dilakukan KPK seandainya.
Ya mari kita koreksi bersama.
Bukan untuk dipreteli kewenangannya.
Bukan untuk dibumi hanguskan.
Bukan untuk apa namanya di kewenangan.
Kewenangannya itu dihancurkan.
Tapi bagaimana gitu kan.
Undang-undang yang ada gitu kan.
Itu bahkan kalau menurut saya diperkuat.
Nah, oleh karena itu kalau menurut saya.
Yang harus dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini Pak Jokowi.
Menolak begitu usulan dari DPR tersebut.
Kalau seandainya nanti Pak Jokowi sekali lagi mengayun ya.
Lalu belum tahu.
Ini bagi saya alasan yang klise.
Dan tentu masyarakat akan marah.
Dan kalau masyarakat marah, mohon maaf, hati-hati begitu.
Bahwa kita tidak bisa membendung kalau masyarakat marah.
Oleh karena itu ini pertaruhan bagi bangsa ini.
Kalau revisinya jadi.
Dan dibahas oleh kedua belah pihak.
Ini yang masa depan pemberantasan korupsi.
Mohon maaf, kita akan menjadi negara yang.
Kalau dalam konteks pemberantasan korupsi akan gagal.
Oleh karena itu ketika korupsinya gagal.
Maka apa? Kita akan menjadi negara gagal juga.
Motornya tapi motor politiknya tapi partai partai politiknya Pak Jokowi loh, Kang Ujang.
Gimana ini posisinya presiden?
Di tengah desakan mungkin dari publik juga.
Pak Jokowi pernah mengatakan.
Saya periode kedua ini tidak ada beban katanya.
Buktikan dong, kalau tidak ada beban ya kan, ya tolak saja.
Ya kan begitu. Nanti sama juga.
Revisi undang undangnya tolak.
Lalu kejaksaan juga berikan kepada profesional kan.
Kementerian juga berikan kepada orang orang yang memang mampu.
Sehingga apa? Sehingga landasan pembangunan dalam 5 tahun ke depan luar biasa.
Jadi pemberantasan korupsinya jalan.
Pembangunan yang lainnya jalan.
Kita bisa membangun dengan bangsa lain.
Hari ini jujur kita kalah jauh oleh negara lain.
Saya berangkat mohon maaf ke Eropa, ke Australia, begitu maju.
Nah, hari ini kita kewenangan KPK yang begitu menurut saya efektif ya.
Memberantas korupsi ingin dipreteli.
Sungguh mohon maaf, sungguh sungguh kasihan bangsa ini.
Oleh karena itu, jika Pak Jokowi dan kita semua rakyat Indonesia sayang terhadap bangsa ini.
Mohon maaf, tolak revisi undang-undang ini.
Oke, sebelum ke Bang Charles, saya ke Kang Ujang.

Tadi di awal Kang Ujang sempat katakan ini bisa jadi sebuah kepentingan.

Begitu di Senayan.
Setelah itu kemudian ada yang mengatakan bahwa jangan-jangan ini menjadi bagian dari barter dengan Undang-Undang MD tiga.
Karena secara politik ini juga tengah diperbincangkan.
Sementara motor motornya kan berbeda beda.
Undang-Undang MD3 tentu dari kelompok oposisi.
Sementara yang untuk merevisi undang undang KPK ini dari partainya Pak Jokowi.
Mungkin tidak sih ini kemudian ya kita tidak tahu lagi-lagi.
Secara politik ini menjadi bergaining tertentu.
secara politik ini menjadi bergaining tertentu

Eksekutif dalam sistem presidensial itu memiliki kemenangan yang luar biasa.
Dalam hal apa pun.
Termasuk dalam tadi menolak revisi undang-undang.
Termasuk juga kewenangannya apa namanya.
Tadi tidak ada kompromi gitu.
Nah, oleh karena itu ketika itu katakanlah bergaining dari DPR, saya rasa tidak ya.
Justru ini ada kepentingan lain yang agenda besar untuk menghancurkan KPK. Jadi.
Kalau misalkan undang undang MD 3 nya minta 10.
Atau mungkin barter politik antar anggota DPR untuk masing-masing menggolkan apa yang mereka inginkan.
Bisa saja kalau ini soal kalau MD3 itu soal bagi bagi kekuasaan.
Karena dari 9 partai ingin dapat semua.
Clear kalau itu.
Tapi kalau Dan sudah oke disahkan juga.
Nah, kalau persoalan revisi KPK ini agenda besar.
Bukan kalau MD3 itu hanya jabatan lah.
Jadi kalau ini KPK mohon maaf pertaruhan terhadap bangsa ini.
Oke, Bang Charles, yang jelas wacananya juga sempat mengemuka.
Kemudian ditunda lagi, ini muncul lagi.
kita tidak tahu apa kemudian respon presiden
Periode yang sama.
dalam periode yang sama begitu kita tidak tahu apa
Artinya memang ini akan tetap muncul sebetulnya, Bang Charles.
Meskipun nanti misalnya katakanlah presiden menunda ataupun menolak.
Akan muncul lagi atau gimana Anda melihat?
Kalau secara ketatanegaraan ini kan clear ya.
Di dalam tahun 2019 ini tidak masuk sebagai prolegnas prioritas.
Lalu yang kedua, ini juga prosesnya.
Ya, secara prosedural kan kemarin kan dikejarkan itu, kejar tayang itu.
Makanya kemudian secara formal maupun secara substansial.
Seperti yang kita sampaikan 10 hal tadi.
Ini cacat barang.
Makanya kemudian jangan sampai presiden terjebak di proses yang cacat ini.
Baik secara formal maupun secara material itu.
Kenapa? Karena presiden akan berhadapan dengan masyarakat.
Dan ini saya pikir ya seperti yang dipesankan oleh Pak Presiden juga.
Jangan bikin kegaduhan dong.
Kita lagi fokus ya, sedang menyelesaikan bagaimana kemudian.
Saudara-saudara kita yang hari ini didiskriminasi di Papua.
Ini tiba-tiba DPR bikin keributan baru.
Dengan mengalihkan topik pembahasan kita.
Lalu kita lagi fokus juga bagaimana menghadapi seleksi pimpinan KPK.
Itu belum selesai, ada banyak kritik kemudian muncul lagi.
Ini juga dan ini semua mengkonfirmasi ya proses seleksi.
Konfirmasi apa itu bang?
Pelemahan KPK bukan pembunuhan KPK itu.
Secara sistematis itu?
Iya, dari proses seleksi yang kemarin juga kontroversial.
Lahir RUU ini yang kemudian juga kontroversial.
Yang isinya semakin menyebabkan KPK lemah.
Ya, terkonfirmasi dan yang bekerja DPR dalam periode yang sama.
Dan semuanya mau dikejar tayang menjelang mereka berakhir.
Jangan berikan ya bola panas itu kepada pemerintah maupun pada DPR periode berikutnya.
Ini mohon maaf, yang mereka-mereka ini kan udah mau habis.
Jadi yang berkepentingan terhadap pelemahan KPK siapa?
Bukan masyarakat banyak, Pak.
Para elit elit korup yang kemudian hari ini ditangkap tangkap oleh KPK.
Ataupun para elit elit yang kemudian berpotensi akan melakukan korupsi itu.
Kenapa? Karena mereka khawatir dengan kewenangan yang ada sekarang.
KPK begitu leluasa dan efektif ya melaksanakan tugas tugas pemberantasan korupsi.
Sehingga kalau bicara malingnya kemudian tambah banyak.
Mestinya kan aparatnya yang dikuatkan.
Instrumen itu yang kalau bicara penguatan KPK, tambah dong penyidiknya.
Bang Charles, bagaimana kalau kemudian alasannya ada lagi nih?
Menguatkan KPK agar KPK kemudian tidak hanya bekerja di bagian pencegahan, penindakannya saja.
Tapi pencegahannya ini kan juga penting untuk mematahkan simptomnya itu bagaimana?
Itu sudah dilakukan. Saya kan orang perguruan tinggi.
Kita kerjasama dengan KPK dalam rangka pencegahan itu.
Dan itu kan memang secara publik itu kan tidak menarik untuk dibahas.
Kegiatan pelatihan-pelatihan, seminar, membangun sistem kan nggak.

pelatihan pelatihan seminar membangun sistem
Sebagai.
justru yang ott dan segala macam itu
Efek jera dan juga trigger untuk mencegah orang berbuat.
Di luar itu KPK punya kok.
Instrumen-instrumen banyak sekali.
Mulai dari tingkat sekolah dasar, SMP, SMA, kurikulum, perguruan tinggi.
Kita sekarang lagi bangun juga.
Bagaimana masukkan kurikulum anti korupsi dalam mata kuliah di kampus-kampus.
Juga membangun sistem bagaimana kemudian pengadaan barang jasa.
Kemarin KPK juga efektif mensupervisi pengelolaan tambang dan sumber daya alam.
Jadi banyak kerja.
Tapi itu kan nggak menjadi liputan media.
Karena itu memang kemudian ya mohon maaf ya.
Itu kerja yang kemudian senyap juga.
Membangun sistem kan bukan kerja yang bisa di publish sedemikian rupa.
Sehingga menarik untuk publik.
Justru yang ini yang kemudian ya nggak salah juga kan begitu.
Jadi kerja itu bareng gitu loh.
Tapi sekarang malah ininya dikurangi.
Malah dijadikan lembaga pencegahan korupsi.
Ini yang saya pikir kemudian juga menjadi tanda tanya besar bagi kita.
Kita mari istighfar bersama.
Dan kita berharap presiden gunakan hak konstitusionalnya.
Untuk menolak ini.
Jangan sampai KPK berakhir di periodenya Pak Jokowi.
Tadi saya sudah catat betul ya pernyataan Pak Jokowi.
KPK sudah bekerja dengan efektif dan baik.
Kalau itu sudah dilakukan.
Gunakanlah undang-undang ini.
Instrumen yang ada sekarang ini.
Untuk terus bekerja.
Jangan diganggu lagi gitu.
Dan mari kita fokus bagaimana memilih pimpinan KPK yang lebih baik ke depannya.
Nah, kalaupun ada kelemahan.
Saya setuju dengan Kang Ujang.
Memang ada kelemahan.
KPK bukan dewa.
Gunakanlah instrumen-instrumen yang sudah ada.
DPR kan selalu hearing dengan KPK.
Rdp dan kpk.
Kalau kita bicara perbaikan KPK.
Di luar revisi undang undang ini.
Instrumen instrumen apa yang kemudian harus dilakukan?
Apa-apa saja kemudian harus diperbaiki oleh KPK itu sendiri sebagai sebuah lembaga.
Kang Ujang, nanti akhirnya seperti apa kemudian kita melihat potret
Pemberantasan korupsi di era pemerintahan Pak Jokowi.
Jika kemudian ini disahkan atau tidak disahkan nantinya oleh Presiden.
kita bahas di segmen terakhir usah jeda
Kami akan segera kembali saat lagi.
Di tengah gelombang aksi penolakan revisi Undang-Undang.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Atau KPK di Surabaya, Jawa Timur justru terjadi aksi dukung revisi Undang-Undang KPK.
Dengan mengenakan pakaian serba hitam, puluhan massa yang mengatasnamakan Komunitas Masyarakat Anti Korupsi Jatim.
Pada Sabtu sore membentangkan poster dukungan terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Aksi berlangsung di perempatan Jalan Raya Darmo depan Monumen Perjuangan Polri.
Aksi mendukung revisi Undang-Undang KPK ini menyebut Komisi Anti Rasuah tersebut bukanlah malaikat sehingga dibutuhkan pengawasan.
Kita dari komunitas masyarakat Jawa Timur Anti Korupsi hanya mengaspirasi kita, menyuarakan aspirasi kita tentang revisi Undang-Undang KPK.
Kita mendukung revisi Undang-Undang KPK karena saya dan kami merasa KPK perlu ada lembaga etik dalam pengawasan yang kinerjanya mengawasi kinerja KPK langsung.
Agar KPK bekerja secara maksimal dalam memberantas korupsi yang ada di Indonesia.
Kalau Kang Ujang dan juga Bang Charles dari tadi menolak ini, ternyata ada juga, Bang, yang tadi yang demonstrasi juga untuk mendukung Untuk mendukung revisi Undang-Undang KPK itu sendiri. Era demokrasi wajar.
Saya ke Kang Ujang kalau gitu. Kalau kita lihat lagi ke kemudian cerita KPK kan sebetulnya sudah ada banyak cerita untuk upaya-upaya pelemahan ya.
Ini kemudian disebut sebut bahwa yang sekarang ini sudah menjadi titik didihnya begitu.
karena langsung masuk lewat undang undangnya kan undang undangnya

Karena kalaupun jadi artinya seluruh pimpinan siapa pun itu harus ikut dengan undang-undang.
KPK nantinya kalau memang akhirnya di.
Disahkan sebagai undang-undang oleh.
Dan ada kata sepakat antara pemerintah.
Dan juga legislatif.
Potret pemberantasan korupsi.
Akan seperti apa Kang Ujang di era pemerintahan Presiden
Karena ini kan tadi Bang Charles mengatakan ini bola dilempar.
Ke presiden. Bola panasnya dilempar ke DPR.
Ke presiden juga DPR berikutnya. Akan seperti apa?
Ini Kang Ujang? Nah, justru gini.
Kalau revisinya terjadi.
Ini akan berbahaya. Jadi.
Pertaruhan nasib bangsa ini dalam.
Revisi ini. Jadi ketika
Nanti Pak Jokowi misalkan.
Bersama-sama membahas. Lalu.
Menyetujui, katakanlah secara diam-diam ya.
Tadi ada yang demo juga mendukung begitu kan.
Inilah sebenarnya bahwa.
Potret kita bahwa.
Memang sesungguhnya bukan hanya DPR.
Yang ingin melemahkan, bisa jadi pemerintah ingin.
Melemahkan. Dan ini kita tidak mau.
Nah, oleh karena itu. Karena ada kesepakatan tadi ya kalaupun nanti jadi. Iya.
Tidak bisa dibahas hanya oleh DPR.
Harus dengan presiden juga, dengan pemerintah.
Mengusulkan, lalu presiden menyambut.
Mohon maaf, ini pemberantasan.
Korupsi di Indonesia akan mati.
Habislah apa namanya pemberantasan korupsi.
Nasibnya di pemerintahan Jokowi.
Oleh karena itu saya.
Memiliki pandangan sebagai akademisi gitu kan.
KPK ini adalah sebagai bagian.
Daripada sistem ya kan yang dibangun oleh.
Bangsa ini kan untuk tetap.
Memberantas korupsi secara konsisten dengan efektif itu.
Ini kan soal.
Ketakutan daripada anggota DPR.
Yang mohon maaf yang sampai hari ini.
Katakan dengan eksekutif.
Sehingga ada celah KPK untuk melakukan penindakan.
Atau OTT OTT itu.
Nah, jangan salahkan KPK-nya dong.
Salahkan kita yang tidak bersih.
Salahkan kita, mohon maaf, yang katakanlah.
Kita selalu main anggaran.
Yang main korupsi.
Baik di tingkat pusat maupun di daerah.
Loh, bukan KPK-nya yang salah.
Bukankah undang undangnya yang direvisi?
Harus introspeksi bahwa kita memang.
Banyak kesalahan. Oleh karena itu.
Nasib bangsa ini ada dalam revisi undang undang KPK.
Jadi kalau pemberantasan korupsinya.
Mati di tangan pemerintahan hari ini.
Bangsa ini tidak berharap banyak untuk maju.
Oke, oke. Baik, Kang Ujang.
Tapi kemudian kalau ini di tangan presiden.
Artinya kan juga presiden harus melihat ini secara apa?
Dilihat dari atas gitu ya, tidak.
Tapi kalau kita lihat ada juga kelompok-kelompok.
Misalnya tadi siapa pun itu akhirnya mendukung.
Atau misalnya justru poin-poin ini dikatakan oleh Arsul Sani.
Anggota Komisi ketiga DPR RI ini katakan.
Ini justru rekomendasi dari pimpinan KPK sebelumnya.
Yang justru menyetujui dengan revisi ini.
Kan politisi itu selalu begini.
Apa yang dikatakan kadang kadang berbeda.
Dengan yang ditindakan.
Karena begini, kalau dalam mitologi Yunani.
Kalau akademisi enggak ya kan?
Ada istilah, ada istilah.
Dewa Janus, dewa bermuka dua.
Dan saya pernah gini.
Bahkan politisi sendiri mengatakan.
Kata politisi sendiri ketika saya di DPR.
Yang paling pertama masuk neraka.
Karena kerjaannya bohong.
Nah, itu mereka sendiri yang bilang.
Ya, oleh karena itu sejatinya.
Apa yang dikatakan oleh politisi, mohon maaf.
Ya kita belum percaya itu.
Karena apa yang diucapkannya.
Berbeda dengan yang tindakannya.
Ucapannya ingin menguatkan.
Tapi tindakannya melemahkan.
Kan menjadi persoalan.
Oleh karena itu.
Sesungguhnya politisi yang baik.
Adalah seorang negarawan.
Apa yang dikatakan sama yang ditindakan.
Oleh karena itu Pak Jokowi dan anggota DPR.
Bahwa apa yang diucapkannya ya kan.
Bahwa sudah bagus, sudah efektif.
Bahwa tidak jadi undang undang ini.
Rakyat ini akan bergerak gitu kan.
Namanya move on untuk menolak revisi ini.
Nasib bangsa ini adalah.
Dalam pemberantasan korupsi.
Menjadi misalkan tertinggi di dunia.
Kita tidak akan bisa membangun.
Utang kita banyak.
Lalu pembangunan belum jalan.
Inovasi kita juga kurang.
Nah, inilah sebenarnya yang harus kita selesaikan.
Oleh karena itu.
Ketika misalkan uangnya digarong.
KPK lah yang harus bertindak.
Lah kalau KPK-nya dikebiri?
Kepada siapa lagi bangsa ini akan berharap?
Jadi Kang Ujang mau mengatakan.
Sebetulnya produk revisi undang undang KPK ini.
Apakah ini kemudian menjadi produk yang murni?
Berdasarkan kebutuhan hukum.
Atau ini kemudian menjadi sebuah produk politik?
Karena di dunia ini.
Termasuk di Indonesia, iya.
Tidak ada apa pun kebijakan yang tidak bermuatan politik.
Politik yang dalam tanda petik jahat.
Politik itu tidak jahat.
Tapi mendorong bagaimana kebijakan menjadi lebih baik.
Misalkan ada, misalkan BPJS yang tidak bagus diperbaiki.
Pendidikan yang kurang diperbaiki.
Ini kebijakan politik masuk.
Tapi yang baik, yang bagus.
Untuk membangun konstruktif.
Tapi jangan membangun sebuah konstruksi politik yang destruktif.
Nah, ini yang sedang diperagakan oleh DPR.
Adalah memperagakan politik yang destruktif.
Untuk mengebiri dengan cara merevisi undang undang KPK.
Tentu rakyat akan bergerak.
Nah, sebagai wakil rakyat.
Artinya dia harus mendengarkan aspirasi rakyat.
Aspirasi kami gitu kan.
Nah, ketika rakyat menolak ya tolong dong.
Tolong dong presiden juga tolak.
Jangan sampai tadi membangun argumen argumen.
Atau melakukan operasi operasi membenturkan masyarakat.
Tadi ada yang mendukung lah lain sebagainya.
Silahkan dalam demokrasi boleh saja.
Tapi kita juga masih objektif menilai ini semua.
Agar apa, bangsa ini akan menjadi besar.
Tanpa katakanlah jika korupsinya minim.
Oke, produk politik jahat ya kalau katakan Kang Ujang tadi disampaikan oleh Bang Charles.
Jadi kalaupun kita bicara ingin menguatkan KPK.
Bang Charles, instrumen apa kemudian yang harus dibuat?
Dan seperti apa sih?
Karena ini kan dalilnya kan adalah.
Itu justru untuk memperkuat KPK kok bukan melemahkan.
Tapi kan banyak yang menolak begitu.
Jadi kalau mau memperkuat, kalau bukan dengan ini, dengan apa?
Satu, memperkuat, tambah penyidik KPK.
Ya kan? Yang kedua, kalau memperkuat tambah anggaran KPK.
KPK itu sekarang udah anggarannya minim sekali.
Lalu yang ketiga, kalau bicara mekanisme pengawasan.
Siapa bilang nggak ada mekanisme pengawasan?
Yang hari ini pengawasannya bagaimana?
Pengawasan secara ketatanegaraan itu ada di DPR.
Fungsi pengawasan DPR.
Kan kita udah lihat itu bagaimana KPK kemarin diangket.
Bagaimana RDP KPK rasa angket.
Dan babak belur juga KPK di situ.
Dan itu bagian koreksi publik melalui parlemen.
Untuk mengawasi KPK.
Pegawainya, mereka punya instrumen dewan etik.
Siapa pun itu yang kemudian melanggar etik.
Mulai dari komisioner sampai pegawai.
Itu bisa disidangkan dan ketat sekali.
Punya pengalaman nggak ketika ngundang orang KPK?
Minum saja mereka kadang nggak mau.
Takut konflik kepentingan.
Kita kasih plakat, mereka nggak mau.
Itu disumbangkan ke kantor.
Kalau mereka terima itu, majelis etik akan bekerja.
Jadi personilnya diawasi oleh majelis etik.
Lembaganya diawasi oleh DPR.
Keuangannya diawasi oleh BPK.
Kan diaudit oleh BPK.
Nah, dewan pengawas.
Ini dewan yang akan disusupi oleh para elit. Kenapa?
Karena dipilih oleh DPR juga.
Kalau baca rumusan undang-undangnya.
Jadi itu clear gitu.
Jadi jangan bilang nggak ada.
Independen dalam hal apa?
Dalam hal menuntut.
Dalam hal menyidik.
Tapi kinerjanya dan segala macam.
Tetap mekanisme ketatanegaraan.
Seleksinya juga begitu.
Ada proses kemarin presiden dan DPR.
Itu bagian dari kontrol juga.
Jadi siapa bilang dia super body dan segala macam.
Tapi kan sekarang kan kemudian kan.
Coba diganggu ya.
Supaya apa? Apa yang sudah efektif kemarin.
Bayang nggak kalau penyidiknya polisi semua?
Yang kita tahu bahwa hari ini di KPK.
Background penyidiknya itu beragam.
Ada yang dari ilmu matematika, dari ITB, akuntan dan segala macam.
Itu yang melengkapi KPK sebagai sebuah lembaga negara.
Yang fokus memberantas korupsi.
Yang mana korupsi itu tidak melulu bicara hukum.
Ada persoalan ekonomi, gimana ngaudit jalan.
Gimana mau di jembatan kalau dia tidak ahli konstruksi?
Semua ada di KPK.
Itu makanya kemudian dia efektif bekerja.
Makanya kemudian bagi saya ya naif sekali kemudian.
Kalau kemudian baca rumusan yang ada hari ini.
Itu dikatakan memperkuat KPK.
Lalu jangan lupa, KPK ini tempat belajar loh negara-negara lain.
Silahkan datang ke KPK.
Siapa saja negara-negara sudah berkunjung.
Dan kita itu selalu di PBB dalam pertemuan UNCIC.
KPK presentasi. Orang belajar ke KPK.
Tapi di negaranya sendiri KPK dihajar rame-rame.
Ini kan naif sekali kita sebagai bangsa kalau ini kita biarkan gitu.
Orang lain belajar tentang bagaimana pemberantasan korupsi.
Cina saja datang ke KPK belajar.
Malaysia yang kemarin kita belajar ke dia, sekarang mereka belajar ke

Di sini dia dilemahkan.
Kita akan dituntut juga.
Dan ingat juga kasus-kasus yang ditangani KPK.
Kalau bicara program program pemerintah.
Tidak ada yang tidak terkait dengan investasi.
Tidak ada yang tidak terkait dengan pemerataan pembangunan.
Infrastruktur yang kemudian diprogramkan oleh pemerintah kita.
Kasus OTT semuanya terkait dengan perizinan.
Sebagian besar perizinan.
Dan pengadaan barang dan jasa.
Itu kan juga mendukung pemerintah kita untuk bersih.
bersih dalam pembangunan bersih dalam perusahaan
Bersih dalam pembangunan infrastruktur.
Dan saya pikir ini mendukung program pemerintah.
Jadi apa yang masalah gitu?
Jadi naif kalau kemudian dikatakan oleh anggota DPR.
Atau mungkin para pengusul pengusul revisi ini.
pengundang pengundang kpk ini
Ketika tidak ada yang diberangus.
Tapi justru hanya diatur saja.
Tetap bisa menyadap.
Ada penyidik tetap ada.
Hanya diatur saja itu naif artinya itu?
Itu sudah ada putusan MK.
Jadi semuanya sudah ada. Jadi.
Ini kan bagian dari kegagalan mereka.
MK nolak semua.
Bahwa KPK boleh ngangkat.
Kemudian KPK boleh nyadap.
Dan segala macam itu.
Ini yang kemudian mereka bawa sekarang ke parlemen.
Untuk diubah. Jadi ketika gagal melemahkan KPK.
Melalui judicial review mereka pergi ke.
Ini jadi tanda tanya kita.
Ini Sipak Kapai.
Tendangan mereka mau pergi gitu.
Kalau ini goal, mereka kan sudah selesai.
Akhirnya ya cuci tangan lagi kan.
Begitu ditanya ke DPR periodenya.
Berikutnya, ini bukan kerja kami.
Di periode yang lalu.
Karena ini di ujung masa jabatan juga ya. Nah, makanya pertaruhan Pak Jokowi.
Sebelum beliau dilantik.
Jangan sampai ini goal sebagai sebuah undang-undang.
Gunakan hak konstitusional beliau untuk menolak ini.
Oke, oke, menarik kalau kita melihat.
Situasi yang terjadi.
Beberapa hari ini soal KPK.
Kita nantikan seperti apa kemudian nanti.
Sikap Presiden karena ini lagi-lagi kita sudah.
Dilempar ke presiden.
Kita nantikan seperti apa sikapnya, apakah nanti.
Akan mendengarkan suara publik atau kemudian.
Ada pertimbangan-pertimbangan lain.
Harus mendengar suara publik kalau kata Bang Jansen katakan.
Terima kasih banyak Bang Charles sudah hadir di Prime News.
kang ujang terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Dan kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di Prime.